Libur akhir pekan biasanya ini dimanfaatkan oleh warga untuk mengunjungi tempat-tempat wisata.
Nah, ini di Bekasi, Jawa Barat, terdapat sebuah tempat wisata yang selalu menarik minat muda-mudi.
Yaitu Jembatan Cinta namanya. Kita lihat sama-sama seperti apa.
Inilah Jembatan Cinta, jembatan yang terbuat dari kayu dengan panjang 300 meter ini.
Menjadi salah satu destinasi wisata bagi anak muda.
Jembatan yang berada di Desa Segarajaya, Kecamatan Tarumajaya, Kabupaten Bekasi.
Mampu menarik perhatian warga walau hanya untuk sekedar berfoto.
Selain jembatan dengan corak perpaduan warna ini.
Di sekitar lokasi juga terdapat keindahan pemandangan berupa hutan mangrove.
Terlebih di musim libur panjang ini, banyak warga terlihat memadati jembatan cinta tersebut.
Kebanyakan pengunjung yang datang adalah pelajar dan anak muda.
Rame juga sih, awalnya juga nggak rame kayak gini.
Awalnya nggak begini. Awalnya sepi gitu.
Iya, awalnya biasa aja, sekarang udah lebih rame. Apa karena
Spot fotonya juga lumayan bagus, bagaimana?
Bisa jadi. Bagus tapi rada kurang bersih.
Kurang lebih.
Kenapa? Kalau dari segi warnanya ini kan ada warna-warninya.
Menurut Mbak gimana?
Warnanya oke sih.
Cuman ya itu kurang bersih aja. Tahu dari teman sih.
Ya teman.
Ini memang lokasi favorit atau gimana?
Selain itu, pengunjung juga dapat menyusuri keindahan hutan mangrove.
Dengan menggunakan jasa perahu yang dikelola masyarakat.
Sekitar. Banyak pengunjung ya?
Banyak, udah pasti rame.
Kalau Sabtu Minggu, apalagi kalau misalnya hari-hari kayak tanggal merah.
Itu udah pasti rame.
Rata-rata apa Bang? Anak muda, pelajar atau gimana?
Rata-rata anak muda, terus ibu-ibu, pokoknya hampir semua.
Udah semua kalangan.
Ini emang kenapa sih Bang disebut jembatan cinta Bang?
Kalau buat disebut jembatan hitam mungkin karena pengunjungnya itu kebanyakan ABG kali.
Lokasi wisata Jembatan Cinta dapat dijadikan alternatif tempat wisata akhir pekan.
jadi kalau misalnya di jembatan cinta

Erikus.

gue juga juga nanya bro